Turnamen BNI Sirnas A yang digelar di GOR Purwokerto, Jawa Tengah mulai 6 hingga 11 Maret 2022.
Menjadi pembuktian bagi pebulu tangkis pemula untuk unjuk gigi.
Selain untuk mengasah mental, turnamen ini juga mengukur kemampuan mereka dalam pertandingan resmi.
Banyak pebulu tangkis pemula yang mengikuti ajang turnamen BNI Sinarmas di Purwokerto ini.
Seperti pasangan pemula Agrifina dan Ramadhani dari Taki Arena Badminton Academy Bandung ini.
Bagai pasangan yang berusia 12 dan 13 tahun ini mengikuti BNI Sinarmas A di Purwokerto.
Menjadi yang kedua kalinya setelah sebelumnya mengikuti Sirnas A di Kota Bandung.
Persiapan menghadapi pertandingan Sirnas A di Purwokerto pun telah dilakukan keduanya usai Sirnas di Bandung.
Latihan fisik dan teknik menjadi santapan keduanya sehari-hari.
Bahkan latihan dilakukan dua kali sehari.
Hasilnya, pasangan ini melaju ke babak selanjutnya setelah menang atas lawannya pada Selasa siang.
Persiapannya tuh latihan. Latihannya berapa?

latihannya berapa kali sehari
dua apa aja itu
kalau hari senin paginya itu struk
kalau hari selasa drilling paginya
hari rabu game pagi
Senin pagi.
Tuh stroke.
Sorenya weight training. Hari Rabu game pagi, sorenya.

Kita ke tempat kita breaking, tempat lari. Karena mendekati pertandingan, jadi manajemen menyarankannya buat latihannya lebih ke feeling, lebih ke sentuhan, ya, lebih ke teknik buat di lapangan daripada ke fisik dan lain-lain. Itu udah sebelum jauh hari sebelum pertandingan.
Baik Agrivina maupun Ramadhani berharap bisa menjadi pemain.
sehingga bisa mengikuti kemampuan mereka
sehingga bisa mengikuti kemampuan mereka
Sehingga bisa mengikuti jejak para seniornya di tingkat internasional.

Imam Ambarwoto, Purwokerto, Jawa Tengah.